Kualitas demokrasi suatu negara tercermin dari penyelenggaraan pemilu yang demokratis, jauh dari pragmatis.
Untuk itu negara wajib menjamin setiap warganya mendapatkan informasi yang luas, porsi yang pas, dan keleluasaan memilih secara bebas.
Begitu juga memastikan penyelenggara pemilu yang berintegritas, profesionalitas, dan akuntabilitas yang jelas.
Saya Tiffany Raitama untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.